Sabtu siang kemarin, harga tiket bus terpantau naik di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Salah satu perusahaan otobus Haryanto juga akan.
Memberlakukan kenaikan harga tiket berjalan secara bertahap.
Bertahap, pertanggalnya sekian, pertanggalnya sekian, puncaknya tanggal 2.
Meski demikian, PO Bus mengaku tiket untuk 28 April hingga 1 Mei 2022 telah habis terjual.
PO Bus akan meluncurkan bus tambahan untuk calon penumpang yang kehabisan tiket. Pengecekan ramcek.
Juga dilakukan rutin untuk semua bus. Persiapan kelaikan angkutan darat juga terus dilakukan.
Kementerian Perhubungan. Sabtu petang kemarin, Dirjen Perhubungan Darat Kemenhub
Budi Setiadi memantau kesiapan Terminal Bulupitu, Purwokerto, Jawa Tengah, termasuk mengecek bus.
Angkutan Lebaran. Pengecekan bus meliputi lampu, pengereman, wiper, roda bus, dan pengemudi. Sejumlah
Bus antar kota antar provinsi tak luput dari pengecekan. Bus yang lolos pengecekan ini langsung
Dipasangi stiker inspeksi keselamatan LLAJ. Sementara itu, Dirjen Perhubungan Darat akan
Menindak tegas PO bus yang melanggar dan ugal-ugalan selama dalam perjalanan.
Kalau ramcek ditemukan ada beberapa persoalan yang tidak sejalan, tentunya.
Baik itu minor maupun mayor, itu harus kita lakukan mitigasi. Kalau mayor, pastinya perbaikan.
Besar, kita kembalikan kepada pihak operatornya. Tapi kalau minor, mungkin menyangkut masalah kaca.
Wipernya dan sebagainya, bisa kita lakukan perbaikan pada saat ada di terminal ini.
Kemenhub mengimbau para pemudik agar disiplin menerapkan protokol kesehatan dan
Menjalani vaksinasi booster. Pihak Kemenhub pun akan menyediakan fasilitas kesehatan untuk
Vaksinasi dan rapid test antigen di beberapa titik. Tim Liputan CNN Indonesia.